Yang juga jadi sorotan, saudara, pegawai swasta sampai dengan freelancer akan dikenakan potongan gaji.
Untuk simpanan tabungan perumahan rakyat atau Tapera.
Potongan wajib yang dikenakan mencapai 3% dari gaji.
Tabungan ini akan dikelola oleh Badan Pengelola Tapera.
Fungsinya penyaluran pembiayaan perumahan yang berbasis simpanan.
Dengan berlandaskan gotong royong seperti BPJS Kesehatan.
Meski niatnya baik, namun kebijakan ini akan menaikkan beban bagi pekerja.
Menurut Presiden Jokowi, pro kontra pasti ada.
Kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung, mampu atau enggak mampu, berat atau enggak berat.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan kan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya.
Hal hal seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan, kalau belum biasanya pro dan kontra.